Bu, kenapa, Bu?
Dengan mulut ibu.
Sebentar, saya periksa dulu ya mulut.
Iya. Kenapa sih saya?
Kamu kenapa jadi begini?
Dok, dok.
Tolong dok, tolong dok, saya dok.
Mau ke mana, Bu?
Kamu menyinggung perasaan kamu.
Ibu tuh gak perlu minta maaf.
Saya tuh muak.
Lihat muka ibu di rumah saya.
Tuh, saya udah beresin baju-baju ibu.
Maksud kamu apa, Wina?
Gak usah pura-pura gak ngerti deh.
Ya kamu angkat kaki dong dari rumah saya.
Tega kamu sama ibu mertua kamu sendiri.
Keluar dari rumah saya.
Keterlaluan kamu ya.
Kamu berani sama aku sekarang?
Kamu tuh ngaca dong.
Cepat kamu susul dia.
Dok, gimana kondisi sekarang?
Istri saya, dok.
Istri Bapak akan segera siuman.
Kami sudah memberikan oksigen padanya.
Dengan mulut ibu.
Saya periksa dulu ya mulut Ibu ya.
Suster, saya minta satu suntikan, suster.
Selamat siang, Ibu.
Dok, bagaimana keadaan istri saya, dok?
Ibu sedang beristirahat di dalam, Pak.
Dokter, saya mau tanya.
Kenapa menantu saya itu tiba-tiba jadi bisu, dok?
Kami belum melakukan pemeriksaan lebih mendalam, Bu.
Ada kemungkinan menantu Ibu mengalami afasia.
Penyakit apa itu, Dok?
Afasia adalah sindrom yang menyerang sistem syaraf atau neurologi.
Yang merusak kemampuan berbahasa.
Kemungkinan pasien akan mengalami non-flesia afasia.
Yang mengakibatkan pasien tidak dapat berbicara.
Tapi tetap dapat mendengar.
Tapi masih bisa sembuh kan, dok?
Sampai saat ini belum ada obatnya.
Tapi bisa dilakukan terapi dan pengobatan secara berkala.
Terima kasih, Dok.
Baik, kalau ibu dan bapak mau menjenguk silahkan.
Tapi ingat, pasien jangan diajak bicara.
Saya permisi dulu, ada pasien lain yang harus saya periksa.
Terima kasih, Dok, ya.
Suster, kami boleh bisa menjenguk ke dalam sekarang?
Silakan Bu, tapi ingat pesan dokter tadi ya Bu ya.
Dilarang pasien diajak bicara dulu ya, Bu.

Istighfar.
Kamu.
Bukan aku.
Sus, suster.
Kita tunggu di luar ya.
Ibu tenang ya,
Ya.
Yunus, kamu harus sabar ya. Berhenti penyesalan ketika.
Ini semua ujian dari Allah.
Iya, Bu. Yunus juga bingung.
Kenapa Wina mendadak tidak bisa bicara?
Pa, Samira takut mama meninggal, Pa.
Mira, kamu yang sabar ya.
Insya Allah mama akan baik-baik aja.
Makanya banyak berdoa biar Mama cepat sembuh ya.
Ibu tenang ya.
Ibu jangan banyak gerak, Bu, istirahat, Bu.
Ibu, ibu, ibu.
Ibu, Ibu tenang dulu, Bu.
Tenang dulu, Bu, ya.
Bu, dulu, Bu.
Ya Allah, sembuhkan istriku ya Allah.
Kasihani dia, ya Allah.
Kabulkan doa hamba, ya Allah.
Permisi Pak Yunus.
Dok, bagaimana hasil labnya, dok?
Dari hasil pemeriksaan laboratorium,
Kemungkinan istri Bapak mengalami gegar otak.
untuk ingin mengetahui animals dan cinta bapak